Pemerintah memastikan vaksin yang akan digunakan dalam program vaksinasi massal aman dan halal bagi masyarakat.
Vaksin yang digunakan itu adalah vaksin yang telah melalui uji klinis ketiga.
Selain itu, vaksin yang digunakan sudah mendapatkan Emergency Use of Authorization.
Atau otorisasi penggunaan darurat dari BPOM dan terdaftar di WHO.
Dalam pengembangan vaksin, pemerintah melibatkan para pakar dan bahkan Majelis Ulama Indonesia.
Untuk menjamin kehalalan vaksin yang akan diberikan kepada masyarakat.
Pemerintah memastikan vaksin COVID-19 yang digunakan adalah vaksin yang aman, memiliki efektivitas, dan juga halal.
Masyarakat perlu mengetahui vaksin COVID-19 yang nantinya digunakan adalah vaksin yang bakal lulus.
Uji klinis tahap 3 dan menerima Emergency Use of Authorizations atau EUA dari Badan POM serta terdaftar di WHO.
Uji klinis merupakan tahap yang harus dilalui oleh setiap vaksin yang nanti akan digunakan.
Dan untuk memastikan bahwa vaksin tersebut aman untuk digunakan kepada manusia.
Serta memiliki efektivitas untuk menghasilkan imunitas tubuh terhadap COVID-19.
Sementara itu, pemberian Emergency Use of Authorization atau EUA pada vaksin yang dikembangkan saat ini.
Masih belum memenuhi syarat yang ditetapkan oleh WHO dan beberapa regulator obat dunia lainnya.
Untuk mendapatkan EUA tersebut, sejumlah syarat atau pedoman yang telah disepakati.
Dengan adanya syarat tersebut, pemberian EUA baru akan terlaksana.
Pada minggu ketiga atau keempat Januari 2000.
Pertama untuk menuju ekspektasi kita ke depan adalah pemberian emergency authorization.
Pada minggu ketiga atau keempat bulan Januari.
Nanti clinical trial ini akan berjalan terus.
Akan berjalan terus.
Walaupun sudah diberikan emergency authorization, tentunya clinical trial untuk uji klinik untuk vaksin.
Untuk terus.
Mendapatkan data-data yang dikaitkan dengan data dengan efikasinya itu akan terus berjalan.
Badan POM akan terus mengawal juga.
Sebelumnya pada Rabu kemarin, Presiden Joko Widodo meninjau langsung proses simulasi vaksinasi COVID-19 di Bogor, Jawa Barat.
Pemerintah menargetkan vaksinasi COVID-19 bisa dilaksanakan Desember mendatang atau awal tahun depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.